Rumah Sakit Karya Medika yang berlokasi di Tambun, Jawa Barat mengakui telah menggunakan vaksin palsu dalam 5 tahun terakhir.
Dalam jumpa pers pada Jumat pagi, Direktur Rumah Sakit Karya Medika mengaku terpaksa membeli vaksin dari distributor vaksin palsu CV Aska Medical karena distributor resmi kehabisan stok.
Beberapa vaksin yang dibeli sejak tahun 2011 di antaranya plus Engerix dan juga Engerix B, yaitu vaksin yang mencegah hepatitis B.
Pihak rumah sakit akan membuka posko pengaduan, melakukan pendataan dan melakukan vaksinasi ulang secara gratis untuk anak-anak yang pernah diimunisasi dengan dua vaksin itu.
Untuk apa, Pak? Itu untuk hepatitis B. Dan
PPD itu tes tuberkulin untuk TBC. Jadi untuk tes, bukan untuk vaksin.
jadi itu tes untuk vaksin
Kira itu yang banyak kita gunakan untuk anak-anak.
Dan kalau dilihat dari jumlahnya sangat minim sekali ya.
berapa keluar pak
Hampir per bulan ya. Tapi